Plus. Ke depan, diam. Boleh. Tuh, wa, ga, he.
Ih, kan lu udah mulai halu lagi tau gak modus.
Eh, jelas-jelas lu yang modus.
Lu yang gak mau lepas.
Terus kaki lo gimana, Fa?
Masih sakit gak?
Masih bisa jalan kok.
Lo bakat juga jadi dokter.
Nanti gue pertimbangkan ya.
Kucing itu mau pelihara kayak dulu.
Tadinya kayak gitu sih.
gue tuh ya
Gue tuh pengen banget pelihara kucing kayak dulu lagi.
Al, lo gak kangen sama kebersamaan kita dulu?
Kemarin lu bilangnya gak mau punya peliharaan.
Mungkin bareng kalian, jadi asik banget.
Hari ini kucingnya pokoknya nginep di rumah gue.
Kayaknya nanti pas penjurusan SMA, lo harus pilih IPA.
Ya biar lo jadi dokter hewan.
Nah, bener tuh.
Tapi kayaknya kucingnya tuh kan nggak betah dulu kan.
Baru aja gue beli mainan kucing yang banyak.
Tapi sekarang kucingnya malah ninggalin gue.
Ya udah, Fa, udah.
Gak usah sedih.
Nanti kita adopsi kucing baru ya.
Iya, Fa, udah gak usah nangis lagi.
Gue udah pernah bilang sama lo.
Harapan terlalu muluk buat gue sama Rifki itu bisa deket lagi kayak dulu.
Karena gue sama Rifki itu ada dinding penghalang yang susah untuk dihancurkan.
Bahkan dinding baja sekalipun itu masih bisa dihancurin.
Kalau kalian mau nurunin ego kalian masing-masing, kita masih bisa kok sama-sama lagi kayak dulu.
Lo beneran mau nurunin ego lo?
Iya, gue mau banget.
Masa Rifki mau serahkan jabatan ketua OSIS ke gue?
Gue.
Dan jauhin Michelle selamanya.
Lo mau bantu gue kan?
Untuk bujukin si Rifki.
Gue beneran gak nyangka.
Ah, kurang, kurang, kurang, kurang, kurang tinggi, kurang tinggi.
Kurang, kurang, kurang jauh juga. Ayo, ayo, ayo, ayo. Masih bisa, masih bisa.

kurang jauh juga
Oi, maaf ya beta telat ya.
Dorang su tunggu dari tadi kah?
Sudah komplit kah?
Kalau gitu kita jalan sudah ya.
Gue ngerasa ada yang kurang banget nih.
Gak ada si Rifki, Farel, sama Davin.
Udah, mendingan lu damai aja deh.
Sama si Rifki.
Ayolah kita kumpul kayak dulu.
Iya bener juga sih.
Yang lain pada ikut Farel.
Sudah, sudah, sudah, kawan.
Beta kan sudah bilang toh.
Jadi sudah, katong harus nikmati malam panjang ini.
Sebetulnya beta juga sepi tanpa mereka e.
Kawan karib beta sejak SMP itu.
Dua, tiga, he.
boleh tuh wah dah
Kan lu udah mulai halu lagi tau gak, modus.
Eh, jelas-jelas lo yang modus.
Pak.
At least robotnya udah ada oli lah dikit.

aku mau lihat
Gue cuma mau lihat itu tuh.
Ternyata udah mulai pudar.
Udah sembuhan ya?
Berarti salep dari gue manjur.
Jadi beneran si botol kecap yang kasih gue salepnya?
Pagi-pagi udah datang.
Aku sengaja datang pagi supaya kamu bisa berangkat sama aku.
Ah, ternyata ada yang mau nyolong start.
Emang susah ya berurusan sama muka tembok, kedatangannya selalu bikin masalah.
Ini kalian kenapa sih pagi-pagi udah berantem, heran gue.
Enggak, tenang aja.
Plan gue hari ini pagi ini tuh bukan mau ribut sama dinosaurus, tapi mau jemput lo.
Ya kata gue lah, lo gak denger ya?
Gue akan biarin Michelle berangkat sama orang yang STNK motornya digadai, ya.
Eh, itu motor lu apa motor gua? Kenapa jadi lu yang ribet sih?
Ini bisa gak sih kalian mending pergi aja daripada ribut di sini, ngerti gak sih?
Gue capek dengerin kalian, tau gak?
Balik aja udah.
Sel, sama aku aja ya berangkatnya.
Eh, dia sama gua.
Lagi pula naik motor tuh lebih cepat, anti macet, ya kan?
Udah Sel, gak usah dengerin dia.
Naik mobil sama aku aja ya.
Terus nggak masuk angin.
Hah? Heran banget pagi-pagi udah bikin ribut.
Kenapa sih kalian?
Ya, betul, Bang.
No, udah dateng.
Gue gak bakal pergi sama lo dan gak pergi sama lo, ngerti?
Terutama sama lo.
Gue suka nih yang galak-galak gini nih.
Bang, hati-hati ya bang ya.
ya ya bang
aku sudah di lubang reacting saja